Meski pemerintah belum menetapkan jatuhnya 1 Ramadan 1442 Hijriah,
Namun Jamaah An-Nazir di Gowa, Sulawesi Selatan telah menggelar musyawarah.
Dan menetapkan masuknya satu Ramadan pada hari Minggu, 11 April 2022.
Penentuan satu Ramadan tersebut dilakukan jamaah An-Nazir setelah mengamati perjalanan bulan.
Sementara jemaah Tarikat Naqsabandiyah Al-Kholidiyah Jalaliyah di Deli Serdang, Sumatera Utara,
Minggu malam sudah melaksanakan sholat tarawih.
Mereka menggunakan perhitungan hisab Komariah Naksabandia.
Yang menetapkan 1 Ramadan 1442 Hijriah jatuh pada Senin 12 April 2022.
Sebagian umat Islam di Kabupaten Sumenep, Madura, Jawa Timur sudah mulai melakukan sholat tarawih lebih awal.
Keputusan ini berdasarkan hisab yang digunakan para sesepuh sejak puluhan tahun silam.
Yakni menggunakan hitungan Kitabut Taqwa secara hitungan tarikh Arabi yang disahkan pada zaman Sayyidina Umar.
Dalam hitungan tarik Arabi, Ramadan pasti 30 hari.
Sebenarnya ada banyak cara yang digunakan untuk menentukan awal Ramadan, dan berikut di antaranya.
Yang pertama, mengamati bulan.
Dikenal dengan istilah Rukyatul Hilal, dan cara ini yang digunakan Nabi Muhammad SAW.
Aktivitas pengamatan yaitu visibilitas hilal berupa bulan di kaki langit yang tampak pertama kali setelah matahari terbenam menjelang pergantian bulan.
Dulu, hilal mudah terlihat karena belum banyak polusi, jadi langit sangat cerah dan mudah diaplikasikan.
Ada lagi cara lain, yakni melihat pasang surut air laut.
Pasang air laut yang tertinggi adalah pasang air laut yang ketika terjadinya ijtima atau bulan baru.
Inilah yang dijadikan pedoman pasang surut air laut dalam menetapkan awal bulan baru termasuk awal bulan Ramadan.
Hisab atau perhitungan. Metode ini diadopsi organisasi keagamaan Muhammadiyah yang sejak dulu selalu menetapkan awal dan akhir bulan Islam berdasarkan perhitungan bulan atau hari.
Menggunakan cara ini,
Cenderung lebih mudah karena tidak perlu mengamati air laut dan bentuk bulan di langit.
Hisab Imkan Rukyat. Metode ini dianggap sebagai jalan tengah antara pendapat hisab dan rukyatul hilal.
Di mana setelah melihat hilal dalam batas angka minimum tertentu, baik dari perhitungan ataupun pengamatan, kemudian diterjemahkan ke dalam bentuk angka-angka.
Hitungan awal Ramadan sering berbeda dengan penetapan pemerintah.